Polisi menggelar olah tempat kejadian perkara untuk menyelidiki penyebab kebakaran besar.
Yang menghanguskan lebih dari 1.600 kios di proyek Senen, Jakarta.
Api berkobar sejak Kamis dan baru benar-benar padam Sabtu sore lalu.
Tim dari Puslabfor Mabes Polri menggelar olah TKP untuk mencari pemicu kebakaran besar.
Yang terjadi di Blok 1 dan 2 proyek Senen.
Penjagaan dilakukan anggota Polda Metro Jaya, Polres Jakarta Pusat, dan Polsek Senen.
Agar proses penyidikan bisa berjalan lancar.
Puslabfor Mabes Polri meminta konfirmasi dari Dinas Pemadam Kebakaran DKI Jakarta.
Terkait dugaan ataupun juga terkait dengan kestabilan rangka bangunan untuk dilakukan olah TKP.